Kami tahu Richard Eliezer ini sudah berkata jujur.
Dia sudah berkata apa adanya.
Jadi kami melihat di televisi dia dituntut oleh jaksa 12 tahun, kami keluarga juga merasa bersedih hati.
Semuanya kami keluarga besar di Manado itu merasa sedih dengan keputusan yang 12 tahun.
Dan kami keluarga besar.
Tetap berdoa, berdoa dan kami memohon keadilan untuk ponakan kami, untuk Bharada Richard Eliezer Pudihang Lumiu.